Dunia e-sports tanah air tetap bergeliat meski di tengah pandemi.
Salah satunya datang dari cabang game Call of Duty Mobile.
Yang baru saja menyelesaikan turnamen Major Series Season 3.
Turnamen ini memulai babak kualifikasi pada bulan Agustus lalu.
Dan diikuti sekitar 300 tim.
Pada babak final yang berlangsung tanggal 12 sampai 13 September 2020 di Jakarta lalu,
Berbeda dengan turnamen e-sport lain, selama pandemi pihak Garena selaku pihak penyelenggara
Justru mengadakan pertandingan final secara offline meski tetap tidak melibatkan penonton.
Tentunya dengan kondisi sekarang memang mungkin banyak orang yang bertanya-tanya ya.
Kenapa kok kita masih melakukan offline tanpa crowd gitu?
Kan yang jelas yang pertama kita ingin memberikan experience yang terbaik untuk seluruh players kita gitu.
Memang kalau memang eventnya online aja gitu kan, dengan yang ada offline-nya itu kan pasti berbeda gitu.
Nah, itu kita pengen service, memberikan service yang terbaik untuk seluruh users kita, untuk players kita.
Sehingga kita melakukan event ini gitu.
Tanpa terkecuali dengan protokol-protokol yang udah memang kita siapkan sesuai arahan pemerintah.
Dan kita jalankan memang sesuai protokol yang ada seperti itu.
Jalannya pertandingan partai final berlangsung sengit.
Sejak map pertama, tempo permainan kedua tim berlangsung cepat.
Tim DG Esports yang merupakan runner-up season 2 tampak cukup kesulitan untuk meraih angka.
Sementara tim Bonafide yang dikenal kerap mencuri kemenangan pada menit-menit akhir,
Berhasil mencuri satu angka pada game ketiga.
Sebelum akhirnya harus mengakui keunggulan tim DG Esports pada game keempat dengan skor akhir 3-1.
Harusnya yakin banget sih, tadinya saya yakin dapat 3-0 seharusnya.
Tapi memang ya namanya kalau udah di final beda ya.
Kadang kan suka grogi atau gimana dan pada akhirnya salah score streak di map Nuketown.
Cuma itu nggak ada masalah sih karena kita langsung reset dan di map yang keempatnya.
Kita langsung fokus buat nutup game gitu, jangan kelamaan lah.
Karena kalau kelamaan juga nguntungin Bonafide ya.
Atas kemenangan ini, tim DG Esport berhak atas hadiah Rp250 juta.
Dan tiket untuk mengikuti kualifikasi Asia Tenggara dan Taiwan bulan September mendatang. Tim CNN Indonesia, Jakarta.